Sampaikan saat hadir memantau jalannya prarekonstruksi di rumah dinas Kadiv Propam nonaktif Irjen Pol Ferdy Sambo yang digelar sejak Sabtu pagi. Andi Rian menjelaskan kedua prarekonstruksi dilakukan oleh pihak Polda Metro Jaya atas asistensi Bareskrim Mabes Polri.
Prarekonstruksi dilakukan bersama antara tim Inafis, Puslabfor Polri, dan Kedokteran Forensik Polri.
Dirinya menyebut prarekonstruksi berbeda dengan rekonstruksi.
Pra melibatkan petugas untuk reka adegan, sementara rekonstruksi melibatkan saksi.
Sementara hasil prarekonstruksi yang dilakukan di Polda Metro Jaya pada Jumat malam dicocokkan dengan reka adegan untuk prarekonstruksi di rumah Ferdy Sambo.
Jelaskan, prarekon itu hanya menghadirkan penyidik berperan, peran pengganti. Ya, nanti rekonstruksi akan menghadirkan seluruh saksi yang ada. Jelas ya? Nah, biar jangan ada spekulasi-spekulasi lagi. Ada adegan apa saja Pak tadi? Ya, semua adegan yang terkait dengan peristiwa tembak-menembak. Berarti ada tembak menembaknya tuh ada juga Pak? Ada temuan baru nggak sih Pak terkait dengan prarekon? Kita mencocokkan apa yang disampaikan oleh saksi. Ini belum menghadirkan saksi ya. Ingat itu.